Anjuran pemerintah untuk tetap di rumah saja membuat kedai-kedai kopi di ibu kota tidak lagi dipadati pengunjung.
Sejumlah kedai kopi mendekati penggemar mereka melalui jalur daring dengan menawarkan kopi dalam kemasan botol 1 liter. Di tengah

Menjual kopi mereka dalam kemasan botol 1 liter di toko online. Menurut pendiri Kopi Tuku, Andanu Prasetyo, taktik memasarkan kopi seperti ini cukup membantu agar kedai tetap beroperasi. Meskipun ada kenaikan pendapatan dari segi online-nya, namun hal tersebut harus kami alokasikan untuk mensupport grup kami.
Gitu. Satu beberapa lini usaha lain gitu.
Karena bisa dibilang ini substitusi.
Kami akan terus mencari cara.
Ada solusi lain yang bisa diberikan oleh Kopi Tuku sehingga banyak tetangga Tuku yang bisa senang dengan solusi yang kami berikan.
Menjual minuman kopi secara daring memang tak sama hasilnya dengan ketika kedai ramai pengunjung.
Tetapi cukup untuk menopang bisnis agar tidak turun drastis.
Kopi Sana cukup beruntung bahwa dalam masa pandemi ini omset penjualan dari Kopi Sana memang turun.
Tapi tidak secara drastis.
Saya rasa yang membuat kami bisa melewati pandemi ini dengan cukup baik dan tidak terlalu mengkhawatirkan adalah dukungan dari komunitas kami.
Karakteristik kopi yang unik dan tidak dapat bertahan lebih dari satu bulan membuat pemilik kedai juga mengurangi stok biji kopi.
Selain agar tak banyak biji kopi yang terbuang, hal ini juga dapat menjaga kualitas.

kopi literan ini juga dapat menurunkan kekurangan berat
ini dibanderol dari harga rp enam puluh rp seratus per botol di berbagai aplikasi belanja dan aplikasi ojek dare

Lebih hemat juga kalau secara hitung-hitungan daripada gue datang ke tempat kopinya kan. Sekarang juga banyak tempat kopi yang tutup nih.
Jadi ya kita para pecinta kopi kayaknya lebih banyak ngorder.
Deh. Dan daripada ngorder yang gelasan, kayaknya yang literan lebih hemat dan lebih banyak aja.
Terus juga lebih ringkas karena kopinya itu bisa disimpan di kulkas lagi, dan terus kalau misalnya lagi pengen ngopi tinggal keluar dari kulkas.
Botolnya tuh banyak banget nih, botol-botol yang lucu nih.
Inovasi seperti bisnis kopi literan memang bisa menjadi salah satu alternatif untuk bangkit di tengah krisis ekonomi.
Bisnis harus tetap beroperasi agar pegawai dapat tetap bekerja dan beragam biaya operasional seperti sewa tempat misalnya dapat tetap dibayar.
Meski sulit, tapi selalu ada cara baru untuk menghidupkan bisnis kopi di tengah pandemi.